Jacob Junior adalah seorang pekerja lepas di bidang fotografi. Ia sudah menekuni bidang ini.
Selama 5 tahun dan masuk menjadi tenaga kerja di bawah sebuah platform penyalur pekerja digital.
Selama setahun terakhir. Junior mengaku setelah bergabung di sebuah platform tenaga kerja digital.
Pendapatannya sebagai fotografer menjadi lebih terjamin.
Beres, kita bisa ngeliat lagi di platform ada apa yang bisa diambil lagi gitu. Jadi paling kerasa ya jumlah project. Akumulasi pendapatan dan jumlah pekerjaan junior kini pun berkali lipat lebih tinggi. Jika ia
Mendapatkan proyek foto produk dengan tarif 3 juta sebanyak 5 kali dari platform, ia bisa
Mengantongi sekitar 12 juta rupiah selama sebulan. Di Indonesia terdapat sejumlah platform penyalur.
Kerja dari freelance ke pengusaha secara digital yang bermunculan selama beberapa tahun terakhir.
Sribu, Freelancer.com, Suja, dan Fastwork. Sebagai contoh, platform seperti Sribu dan Suja mengaku
Pekerjaan-pekerjaan yang dibutuhkan klien pemilik proyek umumnya bergerak di bidang seni.
Pemasaran digital, dan pembuatan aplikasi digital. Dan untuk tarif jasa freelance haruslah berdasarkan
Kesepakatan semua pihak. Adalah kami membantu klien untuk memposting project mereka terlebih.
Dahulu. Makanya kita sebut kita project marketplace, di mana kebutuhan proyek.
Tersebut itu apa di klien, lalu freelance daftar di project tersebut. Nah, jadi tidak ada yang namanya.
High score di freelancer kayak gitu. Nah, setelah freelance ini cocok dengan platform tersebut,
Project tersebut dan project tersebut juga kliennya cocok, lalu mereka saling approve. Jadi matchmaking.
Setelah freelancernya udah terregister dan terkurasi ya, mereka mulai bisa mendapatkan.
Job dari klien ya, di mana klien kita juga taunya website kita. Ya, jadi.
Ini kita bilang modelnya namanya model platform, di mana klien masuk ke website kita dan mereka bisa
Ngelihat freelancer yang udah terkurasi ini. Jadi kayak ada katalognya gitu. Jadi freelancer kita ya.
Istilahnya atau kita bilang content creator ya, itu bisa datangnya dari Surabaya, terus dia handle job.
Klien yang ada di Jakarta. Platform-platform ini juga menjamin bahwa proyek yang dikerjakan akan saling menguntungkan ke semua pihak dengan fee yang diambil.
Platform ini pun menjamin bahwa pekerja lepas akan memperoleh hak upah dari hasil kerja mereka.
Dengan adanya platform penyalur digital ini, Akademisi Hukum Ketenagakerjaan Universitas
Indonesia, Payaman Simanjuntak menilai sebagai sebuah inovasi yang baik bagi para pencari kerja.
Karena memperlihatkan sejumlah variasi dan jumlah terbanyak.
Terbukanya lapangan kerja. Namun demikian, Payaman meminta antara pekerja lepas digital.
Dan penyalur pekerja digital ini memperhatikan sejumlah hal. Jadi yang penting nanti di sini.
Harus diperhatikan adalah supaya di dalam mempekerjakan orang itu ada dua hal yang harus.
Perlu diperhatikan. Yang pertama, supaya terdapat keadilan.
Di dalam pengupahan. Jadi upah yang diterima itu sepadan dengan jasa kerja yang diberikan oleh.
Pekerja. Tapi aspek yang kedua yang juga tidak kurang pentingnya, yaitu bagaimana tetap jaminan.
Keselamatan kerja bagi si pekerja itu tetap bisa dijamin. Payaman juga berpendapat bahwa
Pemerintah seharusnya sudah meregulasi sistem penyaluran pekerja digital ini.
Paling tidak, peraturan menteri dapat menjadi payung jaminan pekerja di dunia.
Ketenagakerjaan digital. Tim Liputan CNN Indonesia.